Kamu kenapa bisa sampai hampir tenggelam, Nak?
Enak-enakan aja duduk di sini ya.
Bukannya cari duit, kerja sana.
Mas, tolong jangan marahin Lulu, Mas.
Dia masih lemas, dia butuh istirahat, Mas.
Mas, kamu lihat Lulu nggak, Mas?
Sulung gak ada di rumah, Mas.
Ibu macam apa sih kamu?
Sampai anak sendiri nggak pulang aja kamu nggak tahu.
Tapi sebelum saya tidur Lulu ada, Mas.
Kalau nggak percaya, tanya aja sama Aida.
Kamu aja yang tanya sendiri.
Aku ini capek, mau istirahat.
Ya Allah, Nak.
Lulu, kamu di mana, Nak?
Ya Allah Tuhan.
Lindungilah anak hamba, ya Allah.
Jauhkanlah ia dari mara bahaya, ya Allah.
Jangan pernah bilang pada siapa pun.
Kalau tadi malam kamu pergi dengan aku.
Ibu, Lulu takut, Ibu.
Bu, Bu, lihat anak saya Lulu nggak, Bu?
Ya, makasih ya, Bu.
Ini, Bu, saya menemukan dia di tepi pantai.
Ya Allah, Lulu.
Bangun, Nak. Ini ibu, Nak.
Yuk, kita pulang ke rumah sama ibu ya.
Lulu nggak mau pulang, Bu.
Lulu takut sama bapak.
Enggak, Bapak gak akan marah sama Lulu.
Lulu pulang sama ibu ya.
Kalau kita nggak pulang, Bapak akan marah.
Ya Allah, Lulu.
Kamu kenapa bisa sampai hampir tenggelam, Nak?
Enak-enakan aja duduk di sini ya.
Bukannya cari duit, kerja sana.
Mas, tolong jangan marahin Lulu, Mas.
Dia masih lemas, dia butuh istirahat, Mas.
Dia itu harus dihukum, bukan istirahat.
Mas, tolong jangan sekarang.
Dia hampir saja tenggelam, dia baru saja ditemukan warga, Mas.
Ya itu kan salah dia sendiri.
Makanya pokoknya dia harus dihukum sekarang.
Cari uang sebanyak-banyaknya. Cepat, keluar.
Udah, kamu diam.
Masih kecil, Mas.
Diam, kamu diam.
Cari uang yang banyak.
Kamu tuh masih ada tugas nyuci ya di sini.
Jadi jangan seenaknya.
Eh, malah diem.
Lulu, kamu ingat dulu ya.
Jangan pernah bilang pada siapa pun kalau tadi malam kamu pergi dengan aku.
Dan kalau sampai ada yang tahu, kamu akan aku buang ke tengah laut yang banyak ikan hiunya.

Siapa?
Sekarang kamu boleh pergi.
Dan ingat, jangan pulang sebelum dapat duit.
Terus Lulu anak siapa dong?
Kenapa? Mau beli ikan? Enggak.
Kamu disuruh cari uang.
Pak, yang penting cuma buat makan besok doang.
Nih, kamu jualin ikan-ikan Bapak ya.
Nanti kalau ikannya laku banyak.
Kamu Bapak kasih uang.
Pak. Ya. Alhamdulillah.
Bapak kamu pasti bangga punya anak seperti kamu.
Biarpun kamu ini anak perempuan.
Tapi kamu gak kalah sama anak laki-laki.
Pinter cari uang.
Nih, uang buat kamu.
Makasih ya, Pak.